Ya, harapannya bisa segera bertemu dengan para tokoh.

Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.